Es dalgona atau dalgona coffee berasal dari Korea Selatan.
Dalgona dalam bahasa Korea artinya permen.
Dulu dalgona bukan minuman, tapi gulali yang terbuat dari campuran lelehan gula.
Diberi soda kue, lalu dikocok sehingga berbuih.
Es dalgona memiliki konsep yang sama, yaitu campuran gula, kopi instan,
Diberi sedikit air panas, dikocok sampai berbuih. Lalu disajikan di atas susu dingin.
Saat masa awal PSBB beberapa bulan lalu, tren dalgona sempat meroket di media sosial.
Dalgona Coffee kini hadir di gerobak atau di kios-kios kecil seperti di belakang saya ini.
Tidak perlu jauh-jauh ke Korea Selatan, sekarang saya tepatnya ada di Jalan Salak Raya.
Pamulang, Tangerang Selatan.
Nah, seperti apa rasanya?
Dalgona Coffee dari Tangerang Selatan ini? Kita coba ya.
Rohan sebelumnya adalah penjual rujak gerobak.
Setelah melihat tutorial dalgona di YouTube, Rohan terinspirasi menjajakan dalgona.
Dari yang awalnya hanya menjual 15 gelas per hari,
Kini, Rohan mampu menjual ratusan gelas El Dagona setiap harinya.
Sekarang 700 sampai 900 per gelas per hari.
Banyak pas lagi viral-viralnya itu, orang pada datang semua pengen nyobain gitu waktu itu.
Waktu itu orang dari mana aja tuh datang pengen nyobain, pengen ngerasain.
Karena rasa kopinya dibuat lebih sedikit dan dominan susu, pembeli datang dari berbagai kalangan usia.
Ya, gara-gara terkenal sama enak.
Waktu itu kan ngeliat di Instagram viral gitu, terus juga akhirnya nyobain kan, nyari-nyari.
Terus juga rasanya juga dengan harga 5.000 juga nggak enak banget rasanya.
Menurut pengusaha kopi, Naugan Simanungkalit, tren dalgona akan stagnan.
Namun variasinya bisa berkembang selama masih ada pasar.
Karena itu dalgona bisa menjadi potensi bisnis yang menarik.
Sekarang juga udah mulai banyak kreasinya ya.
Bukan cuma dalgona dengan kopi aja, tapi orang udah macem-macemin dengan matcha.
Dengan susu coklat and malt.
Mungkin nanti ke depannya akan ada dalgona-dalgona lainnya.
Mungkin kalau orang yang memang dia punya marketnya ke sana, kopi instan, saya rasa.
Bisa menambah revenue ya, nambah income, menambah menu, menambah pilihan buat customer.
Menurut Naugan, tren dalgona muncul semasa PSBB saat orang tidak bisa pergi menikmati kopi di warung kopi.
Terkurung di rumah, para penikmat kopi ini lalu mencari alternatif mudah membuat kopi.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.